Tadi aku lihat Oma, Miss Kiki sama Ancus lagi berenang.
Aku juga mau dong berenang.
Loh, Rena kan takut sama itu.
Sama kolam renang.
Rena mau berenang?
Iya, Ma, aku nggak takut lagi.
Kan Papa udah ajarin aku.
Terus kemarin Pak Sanusi melihat kalau.
Randy jalan sama Jessica di mall.
Pas Mas Al nyamperin ke mall.
Ternyata Randy bareng sama Feli.
Sekretarisnya Mas Al.
Jangan-jangan Bella itu Jessica.
Randy panggil dia Bella.
Dan Jessica panggil Randy.
Kan kita belum sampai rumah.
Kok papa tiba-tiba berhenti?
Oh enggak, ini tadi kan papa habis terima telepon.
Papa ada kerjaan ya?
Ini dibatalin ya, Pa.
Aku mau jalan-jalan, Pa.
Aduh, ada acara 7 bulanan lagi gue.
Jadi gue gak bisa temuin Randy.
Udahlah, sekarang ini gue harus fokus dulu sama acara 7 bulanan.
Jangan sampai Rena, Andin, Mama kecewa.
Enggak, kita tetap ke villa kok.
makasih ya pa
Maaf ya tadi papa ngerem mendadak.
Ayo.
hidup di rumah
hidup di rumah
Kan?
Banyak sekali tuh barang bawaannya ya.
Oh, itu dia.
Lucu ya, Al nganterin itu si Reina.
Udah siap semua emangnya?
Udah mas, tinggal nunggu kamu sama Rena doang.
Oh ya udah kalau gitu langsung berangkat aja.
oh baik bang
Oh iya, ini Bu, udah siap semuanya bajunya Rena.
Baju gantinya Rena.
Mau ganti baju dulu.
Dalam mobil aja, gampang.
Nanti mama yang gantiin Rena.
Yaudah kalau gitu Mama, Rena, Andin di mobilku ya.
Nah.
Rena, ayo keluar sama Oma.
Di belakang nanti ganti baju ya sama Oma ya. Yuk.
Ya, entar.
Banyak banget bawanya nih.
ini yuk ini yuk
Pak Jimmy, Pak Putra.
Pak Jimmy, Pak Putra.
Habis syukuran kita makan kelapa.
Uya mau liburan.
Sampai jumpa.
Masuk, masuk.
Kayak mau tinggalin rumah setahun aja.
Udah lah Mas, biarin aja.
Mereka kan lagi senang senang.
Nyinyir itu kayak papa tadi.
Gak suka liat orang seneng.
Ternyata anak mama kayak gitu ya.
Jangan gitu lah, Al.
Malah ikut ikutan sih, Ma.
Biarpun papa kayak gitu.
Gak kuat sakit.
Kan lagi pembukaan.
Makanya perut lo sakit.
Suruh dia ke sini temenin gue.
Gak mau ada dia di sini.
Ya.
Masa gak ada waktu sih buat gue, Rick?
Ini kan anak dia juga.
Ini tuh anak dia, Rick.
Tentunya yang pasti dia masih dalam persembunyian, Ma.
Makanya kita terus pantau rumah ini.
Siapa tahu nanti Ricky bisa datang secara tiba-tiba.
Apa Ricky ada di dalam, Pak?
Menurut informasi dari tetangga sekitar.
Saudara Ricky dalam 3 hari ini belum pulang ke rumah, Pak.
Belum pulang ke rumah.
Boleh aku bicara sebentar?
Berarti Ricky bohong dong, Pak.
Buktinya dia nggak ada di rumah.
Ya, tapi Rafael bilang Ricky udah pulang.
Tapi kalau polisi sendiri dapat informasi Ricky nggak di rumah.
Ada kemungkinan mereka masih di Bandung, Pak.
Elsa kan baru habis kecelakaan.
Mau tidak mau Elsa nggak mungkin bergerak.
Ke mana mana kan, Pak?
Hei, cantik sekali ini cucu oma, keren.
Kayak oma ya pakai kacamata hitam ya.
Yaudah, terus sekarang kita mau ke villa.
Rena seneng gak jalan jalan ke villa?
Senang. Terus biasanya kalau senang ngapain?
Sekarang kita nyanyi yuk.
Di sini senang, di sana senang ya.
Oke, 1, 2, 3.
Di sini senang, di sana senang.
Mbak Mirna, ya ampun.
Kita jan koyok sultan loh.
Duduk di mobil mewah gini mau berangkat liburan.
Lah ngomong-ngomong gitu gantian lah duduk gitu keren tempatnya gitu.
Uya kan pengen duduk sebelah sama Ayang Kiki.
Biar kayak Sultan dan Sultanwati begitu.
Situ aja belakang, kan situ juga bisa mandangin Kiki.
Mau ngapain ini?
Tangannya mau nyebrang kita.
Biarin biar Mbak Mirna nggak pindah ke belakang.
Rena, Rena, Rena.
Papa gak mau kamu jatuh.
Kasian mama nanti kalau mama ikutan ngejar kamu kalau mama jatuh ya.
Yaudah kalau gitu kita baru sampai, kita makan siang dulu yuk.
Oke, yuk kita makan siang dulu ya.
Hati-hati ya Rena ya, jangan main lari-lari ya. Sama Oma ya. Heeh, sama.
Eh, tuh, tuh, awas, awas, awas.
Alhamdulillah kita sampai.
Wah, makasih Mbak Mirna.
Aduh, makasih loh Uya.
Semuanya. Lagi masih ada kagak? Ah, udah. Udaranya segar. Waduh. Hehehe, ada kolam.
Mana seger banget dah. Uya jadi pengen nyemplung. Hai dah. Aduh. Ih, main lari-lari aja. Jadi alan-alan, alan-alan.
Uy. Ya. Udah ah, masuk ke dalam. Mbak Mirna, oh, mau nggak pengen bantuin Kiki apa bawa barang-barang Kiki? Lagian bawaan.
Banyak banget sih ribet. Ngelebihin bos-bos kita lu.
Karena Kiki pengen foto-foto, jadi propertinya.
Nanti setelah makan siang.
Akan ada fotografer datang untuk.
Al juga. Fotografernya datang jam 3.
Mama juga udah panggil.
Dari kemarin kan udah banyak foto.
Ini mama yang akan arrange.
Kemarin kan foto ulang tahun, foto keluarga.
Foto tasyukuran. Nah sekarang.
Lagi pulang gak ada salahnya kan, Al?
Bersyukur begitu melihat foto itu.
Benar kok kata mama. Nanti akan jadi.
Kenangan, udah kamu ikut aja.
Oke. Ya udah aku ikut aja lah.
Hari ini bener-bener ya seger.
Terus makanannya juga enak.
Betul banget Ayang Kiki.
Dicacak makan belewah.
Jatuh di kaki. Paling enak jalan-jalan.
Ke puncak, jalan berdua sama.
Apaan sih Uya? Gak usah sosok.
Mau ganggu moodnya Kiki deh sampai kayak gini.
Dengar, dengar. Lidah buaya rumput.
Teki. Cakep. Bang Sai makan kelapa.
Anak anu, nah kalau Uya sama.
Mbak Kiki. Lah Boim sama siapa?
Ngapa lo? Mana demen gua sama lampu taman?
Pak Rija udah nikah belum?
Atau udah punya pacar?
Keselak. Oh, dia keselak. Dia keselak.
Mbak Mirna, Pak Riza.
Bor-bor punya cewek. Yang ada apa nih?
Cewek kalau dipelototin sama dia pada kabur.
Betul, betul kan Ibu?
Ngapa jadi lu berdua yang nyaut? Hah?
Bau-baunya cocok nih.
Sama.
Guys.
Kan ini kamar papa.
Kamu kangen sama papa ya?
Ya, kamu tahu kan papa kamu.
Setiap kali ada problem.
Dia suka ke sini dan.
Dari sini pemandangannya so beautiful.
Papa senang kamu datang ke tempat ini, Al.
Karena di sini kamu akan tahu.
Sesuatu yang besar.
Yang selama ini kamu gak pernah tahu.
Apa di kamar ini ada sesuatu ya?
Makanya papa datang ke mimpi gue dan ngomong kayak begitu.
Aku mau masuk sebentar ya.
Aduh, cantik-cantik sekali ini.
Ini cantik banget.
ini lebih cantik lagi
Cantik lagi. Makasih, Mak.
Mas, aku cantik gak?
Rena cantik gak?
Aku sama Rena cantik gak?
Yaudah sana, kamu lebih baik siap-siap.
Ini mereka sudah siap.
Udah cantik fotografernya.
Bentar lagi datang loh.
Atau mungkin udah datang kali di bawah.
Udah go, kamu siap-siap.
Mama gak ikut?
Mama mau santai-santai.
Mama mau ganti baju.
Terus mau bersantai di samping kolam.
Ya, udah kalian aja.
Ini kan momen kalian bertiga.
Sama si balon biru.
Yang cantik ya fotonya ya.
Tahan ya.
Gak kuat, ini sakit.
Lo harus kuat ya.
Tenang, Elsa.
Tenang ya.
Tenang ya, Bu.
Saya.
tahan ya ibu
Tahan ya, Bu.
Sudah pembukaan 4.
Kontraksinya akan lebih cepat.
Pelan-pelan ya, Bu, ya.
Sabar, tahan dulu, tarik nafas dulu.
Saya nggak kuat, dokter.
Saya gak kuat.
Memang sakit seperti ini, Bu.
Ibu tahan ya.
ibu pasti bisa ya ibu
Nafasnya ya, Bu.
Ibu pasti bisa ya.
Supaya atur napas saat kontraksi.
Bu, jangan teriak ya.
Nanti kehabisan tenaga.
Pak, saya permisi ya.
Nino udah tau belum?
Nino udah tahu belum, Ricky?
Handphonenya Nino gak.
Dia harusnya di sini.
Harusnya nemenin gue.
Dia harusnya nemenin gue.
Ricky, ini tante udah sampai.
Ini sekarang Elsa di ruang persalinan.
Nanti tante tanya suster aja.
Oh ya, satu lagi, Tante.
Elsa tuh namanya Putri ya, Tante, di sini.
Oh iya, Ricky pasti sebut namanya bukan Elsa.
Dia takut identitas Elsa ketahuan.
Namanya Putri di ruang bersalin.
Oh, Ibu lurus aja.
Nanti di ujung belok kanan.
Oke, siap. 1, 2, 3. Sekali lagi. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Senyum ya. 1, 2, 3. Sekarang Pak Al cium perutnya Bu Andin ya. 1, 2, 3. Sayang, Mama. Mama. Ma, sakit, Ma. Iya. Sakit, Mama. Mama udah di sini.

Terus semangat, Bu.
Terus dikit lagi. Iya, Bu, iya. Mulai. Mulai, nak.
Lo pasti bisa. Bu, semangat, Bu.
Sekali lagi terima kasih banyak ya, Pak, udah anterin pulang.
Oh iya, besok kamu jadi cari Elsa di Bandung?
Iya pak, pagi-pagi aku langsung berangkat ke Bandung.
Papa nggak bisa nemenin kamu nyari Elsa.
Karena besok kan acaranya Andin.
Acara 7 bulannya Andin.
Jadi papa sama mama ke sana.
Aku berangkat sendiri gak apa-apa.
Ya semoga acara 7 bulanannya cepet.
Yaudah, Papa balik ya.
Ya, hati Pak. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Aku pasti akan cari kamu, Elsa.
Kandungan kamu gak kenapa-napa.
Karena itu akan membuktikan anak aku atau bukan.
Kalau memang benar.
Aku gak mau lagi kehilangan seperti aku kehilangan Rena.
Mama. Udah. Anakku. Bidan, kenapa anak
Dengar mana suaranya. Mama mau dengar suara kamu, Nak.
Kamu mana, Nak?
Elsa lahiran juga. Itu suara anak kamu.
Aku
suara anakku gak kenapa napa kan mama
Tadi aku lihat Oma.
Aku juga mau dong berenang. Loh, Rena kan takut sama itu.
Rena mau berenang? Iya, Ma. Aku.
Nggak takut lagi. Kan papa udah ajarin aku. Ya udah. Kalau
Mau berenang tapi ditemenin.
Sama papa ya. Soalnya mama.
Juga takut ya. Asik berenang.
masa lahiran juga